Sementara itu, Menteri Sosial Juliari Batubara menyatakan ada permasalahan dari sisi peserta penerima bantuan PBI Program Jaminan Kesehatan Nasional yang dilakukan BPJS Kesehatan.
Sebanyak 30 juta orang peserta PBI tidak masuk dalam data terpadu kesejahteraan sosial atau DTKS.
DTKS merupakan data masyarakat prasejahtera atau miskin.
Itu berarti masyarakat yang tidak masuk dalam DTKS bukan golongan masyarakat kelas miskin.
Dan saat ini Kemensos masih melakukan pembersihan data dan akan mengevaluasi data-data tersebut.
Itu dari master datanya BPJS, catat loh ya, bukan dari Kemensos. Itu yang harus dibereskan 40 juta kurang lebih ya. Ya, awal. Nah, kita yang NIK-nya tuh nggak beres lah. Kita lakukan cleansing, begitu diserah terimakan ke Kemensos tahun lalu, kita lakukan cleansing, sisanya tinggal 30 juta. Nah, dari 30 juta itu posisi sekarang yang peserta bukan penerima upah 29 juta.
Yang tidak masuk di dalam DTKS. Dari PBPU yang 29 juta, ada yang kelas 3 kan yang ributnya kelas 3 nih, betul kan?
Yang kelas 3 itu jumlahnya sekitar 19 juta.
Nah, tadi kan saya di awal presentasi saya langsung mengusulkan.
Oke, kalau gitu bagaimana, usulkan dulu.
Usulkan loh ya, usulkan yang 19.
Juta ini ke Kemensos untuk dimasukkan ke DTKS.